Anda kembali bersama Viral, polisi membekuk pengemudi taksi online yang melecehkan seorang penumpangnya.
Polisi bahkan menembak pelaku yang berupaya kabur saat penyelidikan.
Polisi menembak Angrizal Noviandi yang diduga melakukan pelecehan terhadap penumpang taksi online pada Selasa 13 Februari 2018.
Seperti keterangan Kasubdit Resmob di Treskrimum Polda Metro.
Dan dikutip dari detik.com, driver taksi online ini ditembak saat berusaha kabur di tengah penyidikan polisi.
Petugas saat itu tengah meminta Ang Rizal menunjukkan lokasi pembuangan handphone milik korban pelecehan seksual.
Sebelumnya kabar seorang wanita dilecehkan saat menumpang taksi online beredar luas di media sosial.
Usai dilecehkan, korban bahkan dibuang di sekitar kawasan Bandara Soekarno-Hatta.
Polisi langsung bergerak setelah korban melaporkan kejahatan yang menimpanya.
Korban ini dari.
Rumahnya di Bekasi mau ke Soekarno-Hatta ya, di bandara.
Tetapi dalam perjalanan dibelokkan sama sopir ini.
Dibelokkan di tempat suatu tempat yang sepi.
Kemudian bagaimana caranya sopir ini akan melakukan kegiatan pemerkosaan. Ya.
Korban kan menyampaikan bahwa yang bersangkutan itu hamil 2 bulan.
Dan kemudian juga sempat mengambil handphonenya.
Korban, ya, handphone korban.
Setelah mendapatkan handphone korban, kemudian korban diturunkan di jalan.
Ditinggal ya di situ.
Kejahatan seksual juga pernah menimpa penumpang ojek online.
September 2017, Khairullah, seorang pengemudi ojek online, sempat dihajar sesama pengemudi online.
Yang tak terima mengetahui aksi Khairullah memperkosa penumpang.
Korban adalah seorang siswi SMA yang saat itu diperkosa setelah dibuat tak sadar oleh pelaku.
Atas kejahatannya, Khairullah dipenjara dan terancam pasal perkosaan dan Undang-Undang Perlindungan Anak.